Aparat gabungan Kota Mojokerto Rabu pagi.
Menggerebek lokasi galian C yang diduga ilegal.
Di Desa Kunjorowesi, Kecamatan Ngoro.
Polisi terpaksa menghentikan paksa aktivitas penggalian.
Karena diduga melebihi batas titik koordinat.
Yang telah ditentukan.
Bulan akhir November kan, nutup November itu.
Pindah ke barat. Oh ya udah, terima kasih, Dek.
Ya, saya pastikan laporan itu biar tidak.
Adu mulut antara petugas dan pemilik tambang galian C ini.
Terjadi saat petugas gabungan polisi.
Satpol PP dan Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Mojokerto.
Menggerebek lokasi tambang galian C di Desa Kunjorowesi,
Kecamatan Ngoro, Kabupaten Mojokerto.
Muhammad, pemilik tambang, memprotes tindakan petugas.
Yang langsung menghentikan aktivitas penambangan.
Ia tetap ngotot jika tambang miliknya sah.
Dan memiliki izin yang lengkap.
Namun polisi tidak percaya begitu saja.
Dan meminta bukti atas.
Sementara pemilik mengambil izin penambangan.
Petugas melarang semua alat berat dan truk pengangkut.
Untuk beroperasi di lokasi penambangan.
Bahkan petugas gabungan juga mengeluarkan.
Semua truk pengangkut galian dari lokasi penambangan.
Penghentian ini dilakukan karena diduga kuat.
Aktivitas penambangan tersebut melebihi titik koordinat.
Yang telah ditentukan.
Selain itu, penambangan ini juga menuai protes.
Dari warga dan penghuni asrama Pusdik Brimob Watukose.
Pasalnya, lokasi galian hanya berjarak.
10 meter dari perumahan Pusdik Watukose.
Sehingga rawan terjadinya longsor.
Nah, ini dilaporkan oleh salah seorang tentunya warga ya.
Cara melakukan penambangan yang kurang pas.
Nanti kita tertibkan bareng-bareng.
Jangan sampai karena tambang ini.
Akan membahayakan keselamatan orang lain.
Sambil menunggu hasil kajian dari Dinas Lingkungan Hidup.
Dan Dinas Perizinan Kabupaten Mojokerto.
Aktivitas penambangan galian C.
Di Desa Kunjorowesi, Kecamatan Ngoro ini.
Dihentikan sementara dengan batas waktu.
Yang belum ditentukan.